Jokowi kembali menyinggung para penerima konsesi besar tanah. Dalam pidatonya di Konvensi Rakyat hari Minggu lalu, Jokowi pun menunggu si pemilik mengembalikannya ke negara.
Bahkan di akhir pidato, Jokowi sempat mengusap matanya yang basah saat para pendukung mengeluh-ngelukannya.
Konsesi seperti ini, 2,6 juta hektar dari 12,7 juta hektar yang sudah kami persiapkan tapi belum dibagi.
Sekali lagi, ini adalah konsesi tanah untuk rakyat.
Konsesi tanah untuk rakyat kecil.
Jadi kalau ada.
Konsesi besar yang ingin dikembalikan ke negara.
Saya tunggu sekarang.
Dan akan saya bagikan untuk rakyat.

Dalam debat kedua calon presiden minggu lalu,
Presiden petahana Jokowi sempat menyinggung kepemilikan lahan Prabowo yang mencapai ratusan ribu hektar.
Pernyataan inilah yang kemudian memicu kontroversi baik saat debat berlangsung ataupun setelah debat berlangsung.
Rakyat Indonesia yang saya cintai,
Pembagian yang tadi sudah saya sampaikan hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Sebesar 220 ribu hektare.
Juga di Aceh Tengah 120.000 hektar.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
Tadi disinggung tentang tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu.
Beberapa tempat itu benar.
Tapi itu adalah HGU.
Itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat.
Setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara saya rela mengembalikan itu semua.
Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola.
Terkait pernyataan Presiden petahana Jokowi yang menyatakan menunggu penerima konsesi lahan besar mengembalikan ke negara.
Sandi menilai sebaiknya pendukung Jokowi seperti Erick Thohir dan Luhut Panjaitan menuruti perintah Jokowi tersebut.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menilai pidato Jokowi yang menunggu pengembalian konsesi lahan sebagai anjuran bagi orang di sekelilingnya.
Seperti Erick Thohir dan Luhut Panjaitan.
Yang punya konsesi lahan lebih besar dibanding Prabowo, Hidayat menilai sebagai pendukung setia Jokowi semestinya Erick Thohir dan Luhut Panjaitan.
Mengikuti anjuran Jokowi dengan mengembalikan konsesi lahan mereka kepada negara.
Sementara TKN Jokowi Maruf.
Tidak merasa pidato tersebut menjadi bumerang bagi kubunya.
Wakil Ketua TKN Arsul Sani menilai pidato Jokowi ditujukan kepada semua pihak, bukan khusus menyindir Prabowo.
Menurut saya sih karena pernyataan itu disampaikan di acara internal komunitas 01 gitu ya.
Pastilah kemudian beliau, omongan beliau itu didengar dan disampaikan langsung kepada mereka-mereka yang ada di sekitar beliau kan.
Dan di sekitar beliau ternyata ada Pak Erick Thohir yang ternyata menguasai konsesi lahan yang jauh lebih banyak daripada yang dilakukan.
Diinikan oleh Pak Prabowo, demikian juga Pak Luhut Binsar Panjaitan juga mempunyai.
Jadi yang pertama kali mendengar dan diperdengarkan itu adalah kepada mereka.
Media kan sudah dibuka dan tidak pernah ada serangan dari Pak Erick Thohir juga.
Artinya ya sekarang Pak Jokowi aja memulai dari lingkaran terdekatnya.
Itu kan pidato yang bersifat umum saja. Ya.
Artinya memang.
Itu ditujukan kepada siapa pun yang para elit yang menguasai lahan dan kemudian mau mengembalikan. Ya.
Jadi juga jangan terlalu sensitif seolah-olah itu hanya untuk Pak Prabowo.
Meskipun bisa dipahami bahwa kalau kemudian ada banyak pihak para pengamat yang mengatakan bahwa itu seolah-olah sebagai cornering terhadap Pak Prabowo.
Ya karena kan memang Pak Prabowo dalam debat keduanya.
Kan menyampaikan dan juga dalam banyak kesempatan pidato publik beliau bahwa soal sumber daya alam di negara ini dikuasai oleh.
Ya, sebagai wakil presiden dan juga bagian dari TKN Jokowi Maruf Amin, Jusuf Kalla tidak ragu untuk membombardir Jokowi dengan berbagai kritikan.
Apakah hal ini hal yang biasa saja atau ada hal lain yang sebenarnya tersembunyi dari manuver kritikan ini?
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami. Ya, sudah menjadi
Jusuf Kalla kerap berseberangan pendapat dengan Presiden Jokowi. Bahkan dalam beberapa kesempatan.
JK pun kerap mengkritik kebijakan presiden. Seperti awal tahun 2019 saat JK menyebut proyek LRT terlalu mahal dan tidak efisien. Selain persoalan harga, JK juga mengkritik pembangunan LRT.
Atau elevated, namun bersisian dengan jalan tol. Membangun LRT ke arah Bogor dengan elevated. Ya buat apa elevated kalau hanya berada di samping jalan tol? Nah, dan biasanya LRT ini tidak dibangun bersebelahan jalan tol, harus terpisah. Tapi loh, bangunnya itu kemudian siapa konsultan?
Sementara itu Wakil Presiden Jusuf Kalla juga turut berkomentar membela Prabowo terkait kepemilikan lahan Prabowo yang disinggung Jokowi saat debat.
JK pun mengaku bahwa ia yang turut memberikan izin kepada Prabowo pada saat ia menjadi wakil presiden pada era SBY.
JK juga menyebutkan bahwa Prabowo pada saat membeli lahan seluas
Ribu hektare di Kalimantan Timur sudah sesuai dengan undang-undang serta sesuai aturan yang ada.
Bahwa Pak Prabowo memang menguasai, tapi sesuai undang-undang, sesuai aturan.
Kebetulan waktu itu saya yang kasih itu.
Prabowo bahwa dia mau beli.
Beli tapi cash, tidak boleh utang.
Dia akan beli.
Dia belilah itu. Jadi itu hak itu kredit macet tuh.
Diambil alih kembali oleh Bank Mandiri.
Kemudian saya minta Agus untuk.
Untuk diberikan kepada pribumi.
Sesuai undang-undang, sesuai aturan.
22 Januari, JK mengomentari pembangunan infrastruktur.
Kereta di Sulawesi yang dianggap tidak efisien dan boros biaya.
JK yang berasal juga dari Sulsel mengaku jalur kereta hanya efisien di Pulau Jawa.
Karena penduduknya 160 juta.
Kereta api di Sulawesi sampai Manado.
Siapa yang mau naik dari kereta api dari Makassar ke Manado?
Barang-barang apa mau diangkut.
Barang apa mau diangkut dari selatan ke utara, dari utara ke selatan.
Kalau barang dan orang tidak akan.
Tidak akan efisien.
Kereta api hanya efisiennya di Jawa.
Karena penduduk 160 juta.
Mantan Sekretaris Kementerian BUMN Said Didu yang juga berasal dari Sulawesi Selatan.
Mendukung pendapat JK yang mengkritik berbagai kebijakan infrastruktur Jokowi.
Termasuk soal pembangunan LRT dan jalur kereta Trans Sulawesi.
Ketika ditanya soal komentar JK yang mengkritik pemerintah.
Said mengaku tidak ada yang aneh dengan komentar wakil presiden.
Said Didu menyebut perbedaan pendapat JK sebagai wapres.
Dengan atasannya juga terjadi di era Presiden SBY.
Tidak hanya itu, Said menganggap bahwa kritikan JK ini muncul.
Karena kerap tidak dilibatkan dalam mengambil keputusan oleh Jokowi.
Jadi saya melihat bahwa memang Pak JK ini diposisikan betul-betul ban serep.
Pak JK menyatakan ke tim suksesnya.
Kalau ini memang tidak betul loh, jadi harus diakui bahwa itu salah.
Memang secara logika saya pun menyatakan dari dulu.
Tidak layak untuk membangun itu.
Itu untuk apa kereta di.
Kita naik panter aja dari kampung saya.
Pinrang ke Makassar masih kosong kok.
Kok mau beli kereta.
Mau bangun kereta.
Kalau LRT, saya tahu persis Pak JK dulu yang menginikan monorail.
Karena monorail ini jauh lebih murah dibanding LRT.
Pikir rasionalitas Pak JK aja menyatakan ini nggak benar.
Menurut saya ini ingin Pak JK menunjukkan.
Saya tidak semua terlibat loh terhadap kebijakan-kebijakan yang kelihatannya.
Apa namanya, menimbulkan masalah.
LRT. Jadi saya lihat enggak kok, enggak baru, biasa-biasa saja.
Sementara itu, peneliti politik LIPI Indria Samego menyebut.
Seharusnya JK tidak melontarkan pendapat yang bisa dimanfaatkan pihak-pihak tertentu.
Membuat kegaduhan selama masa Pilpres.
JK ini kan seharusnya masih tetap menjadi wakil presiden.
Wakil presiden itu orang kedua.
Di mana semua keputusan yang menyangkut publik.
Ya, public goods itu harus lewat pemerintahan.
Dan jika ada di bagian yang paling menentukan orang kedua itu.
Sehingga menurut saya.
Jangan membuat tambahan kegaduhan lagi.
Banyak hal-hal pernyataan JK yang menurut saya.
Bukan hanya tidak etis, tetapi juga menimbulkan kegaduhan.
Sementara pakar branding politik Silly Agung Wasesa menilai langkah
JK yang kerap berbeda pandangan dengan Jokowi sebagai upaya menunjukkan kepada publik.
Bahwa ia masih punya pengaruh sebagai salah satu aktor kunci di Pilpres kali ini.
Sebetulnya satu hal bahwa JK bahwa bilang, eh gue masih jadi pemain ya.
Jadi ketika perdebatan di luar debat itu.
Yang satu ngebelain Jokowi, yang satu ngebelain Prabowo.
JK muncul sebagai game changers nih.
Posisi dia yang wapres dan berada di timnya Jokowi.
tapi dia muncul eh kalau gue mau berpikir
Gue ngomong beda, hasilnya beda loh.
Itu sebetulnya sinyal dari JK kepada kemungkinan.
Sinyal kepada masyarakat bahwa masih ada game changer yang lain nih.
Dari tadi kita ngomongin Pak JK, kita sekarang dengar apa namanya pendapatnya Pak JK.
Wakil Presiden Yusuf Kala merespon terkait kritikan yang diberikan kepada Presiden Jokowi belakangan ini.
Kalla menegaskan kritikan tersebut agar pemerintahan berjalan lebih baik.
Kala pun menegaskan ia dan Jokowi masih kompak-kompak saja.
Beberapa kritikan JK di antaranya harga LRT.
Terlalu mahal dan juga tidak efisien mengenai proyek Trans Sulawesi.
Dan terkait pendapatnya mengenai Basuki Cahayapurnama yang masuk ke TKN Jokowi.
Kalla menegaskan masukan yang ia sampaikan bukan asal kritik.
Melainkan demi menghemat uang negara atau lebih efisien dalam penggunaan anggaran.
Kala menuturkan hal itu tidak membuat elektabilitas Jokowi sebagai capres menjadi turun.
Justru malah sebaliknya, masyarakat menganggap Jokowi efisien dalam menggunakan anggaran yang ada.
Itu kalau menganggap sesuatu tidak sesuai, ya saya bisa saya ngomong.
Tapi dalam konteksnya perhatikan waktu saya bicara tentang LRT itu di muka para konsultan.
Ya, saya sampaikan Anda semua konsultan harus berpikir jernih.
Jangan membiarkan terjadinya over invest daripada tidak seharusnya daripada itu.
Jadi bukan konteksnya investasi.
Tapi para konsultan itu bahwa harus kalau dia menjadi konsultan harus objektif.
Oke, memasuki tahun politik 2019, Presiden petahana justru banyak mendapat kritikan dari Yusuf Kala yang notabene.
Orang nomor dua di pemerintahan yang juga sekaligus menjadi anggota yang cukup tinggi di tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Tidak hanya menimbulkan keheranan, tapi di masa-masa genting saling menyerang antara kedua kubu yang bertarung ini.
Kritikan Wapres JK.
Serasa memberi angin segar bagi kubu oposisi untuk mengkritik Jokowi.
Bagaimana kita bisa membaca langkah Wapres JK ini?
Apakah ini hal yang biasa atau ada hal lain yang sebenarnya tersembunyi dari manuver kritikan ini?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Hussein Abdullah, jurubicara dari Wakil Presiden Republik Indonesia.
Terima kasih Bang Hussein sudah datang ke CNN.
Kemudian ada Profesor Ais Hikam, analis politik kita yang akan membedah dan juga memprovokasi ini pada malam hari ini.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang.
Saya mau ke Bang Uceng dulu.
Apa sih, Bang?
Ini kan apa masyarakat bertanya-tanya di belakangan ini.
Pak JK kayaknya agak lebih sering mengkritik kebijakan kebijakan pemerintah.
Dan ini bisa saja diasosiasikan kebijakan pemerintah ya berarti kebijakan Jokowi.
Apa yang menjadi dasar?
Tapi Bang Uceng saya kasih kesempatan pikir-pikir.
Kita akan break dulu.
Kami akan segera kembali.
Saya yakin Anda pasti penasaran.
Saya juga penasaran, makanya kita tanya dengan Bang Hussein Abdullah, juru bicara Wakil Presiden.
Bang, sebenarnya apa yang terjadi sebenarnya?
Apakah betul ada keretakan?
Apakah betul ada disharmoni?
Kenapa juga Pak JK belakangan ini agak rajin mengkritik kebijakan kebijakan pemerintah?
Sebenarnya soal persepsi saja.
Jadi tadi saya mencatat setidaknya 1, 2, 3, 4, ada 5 kata yang digunakan itu.
Yang menurut saya itu sebenarnya tidak tepat-tepat amat.
Seolah-olah JK mengkritik.
Kata kritik satu.
Yang kedua membela.
Membela Prabowo misalnya, sebenarnya enggak juga.
Kemudian soal tidak dilibatkan dalam pemerintahan.
Membela Prabowo itu soal tanah tuh waktu itu.
Tanah misalnya tadi ya.
Tidak dilibatkan dalam pemerintahan.
Dalam pengambilan keputusan saya kira enggak juga.
Itu kata Pak Said tadi.
Iya, terus tadi pengamat terakhir.
Seolah olah itu adalah Pak JK suatu langkah gain.
Game changer ya.
Tapi itu semua persepsi persepsi pada mungkin tingkat pengamat ya.
Yang melihat secara dari luar bagaimana kinerja Jokowi dan JK berjalan.
Pertama seperti yang ditegaskan Pak JK tadi.
Apa yang dia sampaikan itu bukan kritikan sebenarnya.
Suatu introdusir nasihat kepada para konsultan.
Yang memang pada saat itu sedang menggelar sebuah.

Yang pada momentum itu kan tidak direkayasa.
Sesuatu yang sebenarnya memang diadakan sudah terjadwal sebelumnya.
Kebetulan momen itu penting buat Pak JK menyampaikan hal itu.
Visi yang bagus tentang bagaimana membangun infrastruktur lebih efisien ke depan.
Karena kita kan sangat ketinggalan ini.
Tanpa Jokowi yang dalam tanda kutip mengobrak abrik.
Dan mendirikan banyak tiang-tiang beton.
Kemudian membuat jalan tol tembus dari Jakarta Surabaya.
Tidak ada ini.
MRT misalnya kita sudah ketinggalan sekian 20 tahun lah dari Singapura, dari Malaysia.
Tanpa Jokowi kan tidak ada di Jakarta.
Oleh karena itu bagi Pak JK ini sesuatu yang bermanfaat.
Tetapi ke depannya kita harus memikirkan supaya lebih efisien.
Nah, momentum itu penting buat Pak JK untuk menyampaikan bahwa.
Anda semua para konsultan nantinya lebih objektif, lebih efisien dalam menyusun suatu desain.
Dengan mengatakan bahwa LRT yang dibangun itu kemahalan.
Misalnya harganya 10 kali lipat dibanding dengan harusnya katanya.
Kemudian apa namanya membangun jalur kereta Trans Sulawesi itu sebenarnya juga tidak banyak manfaat ya kata Pak JK.
Itu bukannya isinya kontennya mengkritisi apa yang sudah diputuskan dan dijalankan oleh pemerintahan.
kalau saya tetap pak hussein
kalau saya tetap pada posisi pak jk memberikan pak hussein
kalau saya tetap pada posisi pak jk memberikan pak hussein kalau saya tetap pada posisi pak jk memberikan pak hussein
memberi nasihat sebenarnya
Dan itu penting untuk dipegang baik oleh siapa pun ke depan nanti.
Apakah Pak Jokowi atau siapa pun.
Meskipun sudah keputusan dan eksekusinya sudah diambil oleh presiden dan pemerintah.
Kalau Pak JK, makanya saya tadi juga menyebut kata misalnya tidak dilibatkan dalam pengambilan keputusan.
Itu betul nggak tuh Bang kalau kata Pak?
Pak JK itu seorang yang sangat tertib, taat asas.
Tahu posisinya sebagai wakil presiden.
Jadi setiap pengambilan keputusan yang sudah diambil Pak Jokowi.

Nggak ada itu setengah-setengah dia.
Bahwa dia kelihatan kemudian tetap memberi nasihat sesuai dengan yang dia yakini.
Orang tidak bisa memaksa mengubah framing Pak JK untuk membela kepentingan lebih luas, kepentingan nasional.
Karena salah satu yang menarik dari Pak JK itu adalah kemampuannya untuk memposisikan diri antara loyal kepada atasan dengan loyal kepada bangsa.
Jadi itu bukan kritik tapi memberi nasihat gitu bang.
Apalagi.
Dan tetap mendukung keputusan-keputusan membangun apa namanya.
Rel kereta di Sulawesi atau membangun.
Itulah trademark Pak JK, dia seorang negarawan.
Tapi dalam melihat sesuatu dia harus tetap objektif.
Bahwa dia memandang kereta api di katakanlah di Sulawesi tidak relevan.
Dia orang Sulawesi, Pak JK seorang yang berasal dari sana.
Tahu betul kondisinya.
Harusnya kan senang, tapi kan dia melihat kepentingan yang lebih.
Tapi setuju nggak Pak, Bang Hussein dengan keputusan-keputusan pemerintah?
Ini kan proyek-proyek strategis yang melibatkan uang besar, proyek yang besar sekali gitu.
Pak JK dilibatkan nggak sih dalam kitchening memasak?
Yang saya selalu dengar, Pak JK selalu mengatakan begini, bahwa Pak Jokowi itu seorang yang sangat egaliter.
Jadi dari setiap mengambil keputusan selalu mengadakan rapat-rapat.
Sampai kata Pak JK itu ada ratusan kali rapat dalam setiap tahun.
Jadi kalau tadi ada asumsi kata Bang Said Didu tadi tidak dilibatkan gitu atau jadi ban serep atau apa.
Bahasanya tadi Bang Said itu tidak benar tuh Bang.
Bisa mengoreksi pendapat itu dengan mendengarkan juga bahwa dalam banyak kesempatan rapat-rapat selalu digelar.
Bahkan Pak JK mengatakan begini, salah satu dasar Pak JK memberi dukungan kepada Pak Jokowi.
Karena melihat Pak Jokowi itu egaliter, tidak otoriter katanya.
Jadi Pak Jokowi itu seorang kalau ini suka rapat katanya.
Dia sedikit-sedikit memanggil rapat, ada yang dibicarakan.
Bersama terus ngambil keputusan. Jadi itulah apa sebenarnya gotong royong dan Pak JK selalu dilibatkan dalam proses-proses itu ya.
Tapi lucunya kenapa akhirnya kemudian mengeluarkan yang tadi agak berbeda gitu dari keputusan, Bang?
Pak JK mungkin dalam setiap rapat rapat itu juga menyampaikan hal yang sama.
Oke, jadi apa yang dikeluarkan di depan media dan di dalam rapat itu.
Disampaikan, diskusikan, kemudian ya bahwa itu menjadi keputusan Pak JK mendukung.
Tetap mendukung meskipun lagi-lagi tadi nasehatnya tetap.
Dikeluarkan. Prof Ikam, gimana perspektif Anda?
Apa sih yang kita bisa baca dari Pak JK ini?
Betulkah hanya memberikan nasihat ataukah ada ini panggung depan, panggung belakang politik itu kadang-kadang suka jaka sebumbo golong nggak nyambung gitu.
Pertama-tama satu kata dulu, Mas. Dejavu.
Wow, apa tuh yang bisa menjelaskan deja vu?
Jadi bukan sekali ini saja Pak JK itu melontarkan hal hal yang kemudian dipersepsikan publik seperti yang.
Mas Budi jelaskan tadi itu.
Kita kan masih ingat waktu Pak Jokowi masih menjadi calon 2014 kan Pak JK juga melontarkan statement yang juga viral.
Misalnya mengatakan hancur negara ini kalau Jokowi menjadi presiden, kan begitu.
Padahal waktu itu beliau belum menjadi apa namanya calon.
Tetapi kan setelah terjadi apa namanya.
Debat dan kontroversi kan beliau juga kemudian mencoba menjelaskan apa yang beliau maksudkan.
Dan setelah itu kelihatannya juga mungkin hanya di back mind dari publik seperti saya pengamat ini yang suka apa namanya mengingat lagi begitu.
Oke, dalam konteks sekarang gitu Prof, Pilpres 2 bulan menjelang pencoblosan.
Dejavu inilah yang kemudian menurut saya rada berbeda dengan Mas Hussein.
Memang kalau dari self understanding atau pengertian dari dalam.
Pak JK mungkin juga Mas Hussein.
Itu intentionnya itu baik.
Jadi persepsi publik itu harus dihitung betul.
Ketika seseorang menyampaikan statement.
Sehingga kemudian harus diuji apa betul misalnya.
Ini adalah nasihat, bukan kritik.
Nah, kadang-kadang publik susah membedakan kritik dengan nasihat.
Karena nasihat itu juga kritik loh.
Tapi sebelum kita bicara mengenai persepsi publik.
Anda sendiri secara pribadi yang punya pengalaman di pemerintahan.
Meneliti politik bertahun-tahun.
Melihatnya ini kritikan atau nasihat?
Menurut saya kritik.
Dalam pengertian beliau memberikan satu komen yang negatif.
Dan yang lebih penting lagi adalah disampaikan dalam konteks yang tidak tepat.
Jadi ujiannya lagi, beliau kan mengatakan bahwa.
Ini disampaikan di dalam lingkup para konsultan.
Tapi saya tidak yakin kalau beliau itu lupa bahwa ada media.
Begitu Anda memberikan komen.
Dan kemudian disiarkan media.
Anda yang memberikan komen tadi.
Sudah tidak berhak lagi mengontrol itu.
Dia akan mempunyai hidup sendiri.
Dan itulah yang kemudian menciptakan persepsi.
Nah, bagi saya sebagai pengamat politiknya itu mengatakan bahwa.
Saya lebih cenderung setuju pada Profesor Indria Samego.
Bahwa ada konteks yang lepas di sini.
Bahwa beliau itu ketika berbicara bukan atas nama pribadi.
Tapi masih membawa bawa posisi sebagai wapres.
Nah, oleh karena itu walaupun intentionnya bagus.
Seperti yang dikatakan sebagai nasihat.
Tapi kan publik kemudian mengkonstruksi, rekonstruksi lagi.
Apalagi lawan politik seperti Pak Said Didu.
Sudah jelas dia akan mengatakan bahwa.
Oh, ini berarti dia tidak dilibatkan.
Walaupun dijelaskan beliau bahwa.
Tidak mungkin Pak Yusuf Kalla tidak dilibatkan.
Kasih kesempatan Bang Hussein untuk mengomentari sebelum kita break.
Oh iya, jadi tentu saya berbeda.
Karena saya tetap akan melihat bahwa itu.
Sebuah nasihat yang harus disampaikan oleh Pak JK.
Yang melihat bahwa dari sisi etika.
Nah, bagi seorang wakil presiden.
Mengetahui suatu kebenaran.
Terus tidak menyampaikan itu lebih tidak etis.
Misalnya salah gitu.
Ya, tapi dia tidak mengatakan yang sebenarnya.
Itu lebih tidak etis.
itu lebih tidak etis lagi bang
Jadi posisi Pak JK itu.
Terus terang saja kalau saya lihat.
Pak JK itu berusaha untuk menampilkan suatu kejujuran faktual.
Jadi karena itu ketika dia berbicara tentang lahan.
Banyak yang mencoba menganggap suatu pembelaan.
Kepada Pak Prabowo.
Yang sebenarnya Pak JK itu berbicara suatu yang on the tracknya saja.
Sesuai apa yang terjadi sebenarnya, Pak.
Yang kemudian dijadikan kata bagi kubu oposisi.
Seperti kata Prof Ikam tadi.
Tapi saya harus jujur juga bang.
Kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan.
Demi kejujuran ini.
Usai jeda berikut tetap bersama kami. Saya mau tanya lagi ke Bang Ujeng, etis atau tidak itu? Kalau kita tadi bicara benar atau salah kita bisa debat 3 hari 3 malam, tapi bicara etik gitu tadi Prof Indria Samego mengatakan.
Jadi beliau itu bukan tipikal seorang yang suka pencitraan misalnya atau mau disebut ini, dia enggak.
Dia merasa pasti lebih tidak etis kalau berbohong pasti.
Tidak mengatakan yang sebenarnya.
Jadi pilihan.
Meskipun mengkritik pemerintahannya sendiri.
Sebenarnya tidak bermaksud mengkritik ke atas.
Tapi dia menyampaikan apa adanya.
Susah untuk ini buat dia itu diatur ini.
Gesturnya sudah begitu.
Ya, etik itu kan tetap harus dimasukkan di dalam konteks ya.
Kalau orang Jawa, mohon maaf Mas kalau Anda nggak paham.
Tapi nanti saya jelaskan.
Orang Jawa itu punya kata-kata namanya.
Jadi orang itu harus menempatkan pada situasinya.
Dan melihat kira kira bagaimana posisi itu.
Nah, memang kata kata itu bisa benar.
Orang tidak boleh bohong begitu misalnya saja ya.
Tetapi kalau disampaikan dengan tidak tepat.
Dalam situasi yang tepat.
Maka tadi itu loh.
Ini kan politik nih situasinya.
Maka kemudian akan ada orang yang mengambil itu.
Mungkin secara etik bukan salahnya Pak JK.
Tetapi dia menjadi persoalan baru.
Ketika kata kata yang disebut mengkritik atau menasihati itu.
Kemudian muncul di publik.
Dan kemudian bisa dikonstru.
sebuah kata kata yang bisa dianggap

Sesuatu yang berbeda.
Itu kan impact ke publik, Prof.
Bagaimana dengan Pak JK nya sendiri?
Apakah Pak JK memang betul saja?
Hanya ingin baik saja menasehati.
Atau memang ada manuver politik lain?
Ada jadi game changer.
Pak JK ingin menunjukkan bahwa.
Saya masih punya peran loh dalam pilpres ini.
Pak JK ini kan orang yang multidimensi.
Jadi bebannya juga banyak.
Beliau itu mungkin menurut saya nih.
Pribadi mungkin saya salah.
Yang terbesar pada saat ini.
Nah, oleh karena itu beliau ini.
Mempunyai berbagai macam peran gitu ya.
Beliau adalah termasuk tokoh yang.
Dituakan dan dihormati.
Kemudian juga Palang Merah.
Di politik juga begitu.
Nah, oleh karena itu beliau. Tapi dalam konteks politik sebagai dewan.
Pertimbangan TKN Jokowi Ma'ruf.
Sebagai wakil presiden Republik Indonesia.
Petahananya ingin maju lagi.
Makanya itu tadi semua.
Kemudian membuat beliau itu.
Mesti berhati hati juga.
Di dalam memilih.
Jadi saya tidak melihat bahwa beliau tidak berhati-hati.
Beliau sangat berhati-hati dan dihitung.
Berarti sengaja dong?
Bukan ya bisa.
Karena kalau kita lihat dampaknya.
Dampaknya sudah terlihat gitu.
Karena begini, Mas.
Ini kan politik bagi orang yang.
Luar biasa seperti beliau.
Kan bukan hanya saat ini saja.
Bisa juga setelah ini kan.
Jadi beliau juga menginvestasi.
Bagaimana nanti pasca pemilu itu.
Nah, oleh karena itu.
Kalau nanti misalnya pasca pemilu kan.
Mesti ada dinamika lagi.
Nah, oleh sebagai
Coba dijelaskan pakai bahasa yang lebih awam lagi.
Beliau ini kan juga.
Kalau di dalam lingkaran istana kan.
Mesti mempunyai kelompok sendiri-sendiri.
Artinya di dalam paskap.
Apa namanya, pemilu.
Barangkali juga akan ada bargain.
Bargaining kan? Ini bagian.

ini bagian dari upaya bargaining
Sebagai investasi tadi itu.
Nah, oleh karena itu kita tidak bisa melihat Pak statement dari Pak JK itu hanya sebagai satu nasihat belaka.
Tapi harus dihitung juga ramifikasi politiknya.
Nah, ramifikasi politiknya sudah sejauh mana menurut Anda?
Ramifikasi politiknya pertama adalah beliau kemudian menunjukkan bahwa beliau di tengah kan.
Walaupun secara formal sebagai TKN.
Tetapi orang di luar TKN juga bisa share dengan statement statement beliau.
Nah, sekarang tinggal bagaimana TKN ini kemudian mengelola statement statement itu.
Kadang-kadang TKN juga tegas terhadap statement Pak JK.
Kan beliau kemudian menjelaskan bahwa ini legal dan lain sebagainya.
Soal lahan itu menurut Prof Ikam gimana?
Apakah Pak JK membela Prabowo atau seperti apa?
Akan dikonstruk seperti itu walaupun sudah dijelaskan lagi oleh Mas Hussein.
Status lahan itu adalah bukan HGU dan lain sebagainya.
Tetapi yang Anda harus lihat adalah munculnya respon dari Pak Jokowi sendiri.
Yang mengatakan bahwa statement soal lahan dengan Pak Prabowo itu tidak pernah bicara soal legalitas.
Nah, ini kan sebetulnya kalau saya melihat ini adalah respon terhadap statement Pak JK.
Jadi statement Pak JK dikoreksi oleh Presiden.
Menurut saya itu.
Sehingga beliau, saya tidak pernah memasalahkan ini.
Status tanah atau legal atau tidak.
Yang saya bicarakan adalah bagaimana orang mempunyai tanah yang besar.
Dan saya tidak pernah membagi-bagi kepada mereka yang besar besar.
Nah, inilah yang saya sebut bahwa persepsi itu menjadi penting.
Dan lebih lagi kalau mengikuti logika Dr. Profesor Indria.
Sebetulnya dan diakui sendiri kan bahwa apa pun yang dibicarakan.
Pengambilan keputusan itu juga Pak JK ikut.
Nah, dari segi etik komunikasi publik.
Antara pemerintah dengan yang di luarnya.
Ini seharusnya itu menunjukkan kekompakan.
Kalau kata Bang Hussein tadi lebih etis lagi.
Kalau Pak J ini sebenarnya lebih etis.
Karena Pak JK mengungkapkan sesuatu yang dianggap benar meskipun berbeda.
Itulah yang tadi saya katakan.
Pan papan tadi itu loh.
Memang secara substantif mungkin itu tidak bohong dan lain sebagainya.
Tapi kan susah mengetes itu.
Faktanya adalah itu dikemukakan di ruang publik.
Sehingga menciptakan persepsi.
Kita bicara mengenai dampak politik elektoral, Bang Hussein dan juga Prof Ikam.
Salah satu headline dari rekan kita detik.com sendiri.
Mulai membahas bagaimana dampak politik dari komentar komentar wakil presiden ini.
Boleh kita tampilkan headline-nya Detik yang akan menjadi pemantik dari pertanyaan saya.
Kritik JK kembali menjadi peluru bagi BPN Prabowo Sandi.
Bang Hussein sebagai bagian dari Dewan Pertimbangan.
TKN Jokowi Maruf Amin, ketua Dewan Pertimbangannya.
Kalau ada kritik-kritiknya Pak JK.
Kalau tadi Anda sebut sehatnya Pak JK.
Dijadikan peluru bagi oposisi untuk menyerang presiden petahana?
Jadi memang di sini bukan dilema ya.
Sebuah posisi yang memang harus diperankan oleh Pak JK.
Seperti yang dikatakan Pak Hikam tadi.
Itu multidimensi memang.
Nah, sederhananya sebenarnya.
Antara Pak JK sebagai Dewan Pertimbangan.
Dan beliau juga sebagai seorang wakil presiden.
Dalam posisi ini itu dua hal yang sangat berbeda sebenarnya.
Karena langgam seorang Dewan Pertimbangan dengan Wapres.
Itu sesuatu yang punya tata tertib dan aturannya masing masing.
Sehingga memang wajar kalau kelihatan Pak JK.
Dari sisi dukungan politik.
Kemudian dari sisi posisi.
Sebagai wakil presiden itu.
Akan mungkin bisa saja tidak paralel.
Sehingga memunculkan mungkin seperti yang disampaikan oleh Pak Hikam tadi.
Ada persepsi yang secara publik bisa dimaknai secara berbeda.
Oke, kalau misalnya tadi nasihatnya Pak JK soal LRT yang kemahalan.
Tapi dipakai untuk menyerang presiden sendiri.
Yang merupakan bagian dari atasan.
Itu mungkin yang disampaikan tadi.
Bahwa seperti yang saya sebut.

ini kan momentum politiknya memang
Memang sesuatu yang sangat dahsyat.
Saya ingin menyampaikan.
Disadari oleh Pak JK?
Misalnya kemungkinan nasihatnya Pak JK.
Menyadari saya rasa.
Dan Pak JK sedang mengajarkan kita semua tentang objektivitas.
Dan bagaimana mengambil posisi dalam suatu.
Dalam setiap momen atau posisi jabatan tertentu.
Artinya menunjukkan bahwa pemerintahan bisa saja salah gitu.
Maksudnya seperti.
Bahwa seseorang itu harus punya konsistensi.
Punya integritas dalam melihat setiap permasalahan.
Soal misalnya nasihat JK tentang lima anggaran LRT.
Itu sudah beberapa kali disampaikan Pak JK sebelumnya sebenarnya.
Tapi lebih panas pas lagi jelang-jelang tahun politik ini.
Satu tahun.
Kemudian 8 bulan yang lalu itu.
Sudah pernah disampaikan oleh Pak JK.
Dia, tetapi.
Orang tidak menangkap itu sebagai sesuatu yang punya nilai jual mungkin.
Atau menjadi suatu persepsi publik yang untuk menggerakkan sesuatu.
Karena ini momentum politik.
Sehingga itu kemudian menjadi sesuatu banget saat ini.
Sebenarnya sudah pernah disampaikan sebelumnya.
Jadi bukan sesuatu yang baru.
Tapi itu kemudian menjadi dilematis nggak Pak JK?
Menyadari gak sih bahwa kemungkinan komentar saya, kritikan saya, nasihat saya.
Itu bisa menggagalkan rencana kolega saya.
Teman seperjuangan saya untuk bisa menjadi presiden.
Karena kritikan bisa mengubah persepsi publik.
Dan itu bisa berdampak pada elektoral.
Satu hal yang kadang-kadang orang tidak pernah tahu.
Bahwa komunikasi antara Pak JK dan Jokowi itu lancar.
Biasanya sebelum menyampaikan sesuatu ke publik.
Pak JK bicara ke Pak Jokowi.
Jangan-jangan ini menjadi.
Biasa juga sesudahnya.
Maksud saya apa pun situasinya.
Pak JK selalu membuka ruang dialog dan komunikasi.
Jadi maksudnya nasihat-nasihat ini juga bagian dari strategi kompromi antara Pak JK dan Pak.
Saya tidak tahu itu.
Ini sebenarnya natural saja.
Tidak ada yang by design.
Tapi Anda setuju nggak dengan komentar Prof Ikam tadi?
Misalnya soal lahan yang kemudian mendapatkan reaksi balik yang tadi kata Prof Ikam cukup keras kepada.
Kalau dia menjadi persepsi publik.
Itu saya setuju saja.
Tetapi saya ingin menggarisbawahi ini bukan sesuatu yang dibuat-buat.
Karena semua itu muncul secara spontan misalnya dari media.
Bang, ini pertanyaan publik juga yang banyak datang gitu.
Pertanyaan yang sangat simpel.
Seberapa loyal dan seberapa eager kuat Pak JK membantu Pak Jokowi untuk memenangkan kembali di periode kedua kali?
Lihat aja pengambilan posisi Pak JK.
Dia tidak netral dan tidak mendukung calon lain.
Dia tegas mengatakan.
Saya mendukung Jokowi.
Alasannya dia sudah sampaikan.
Kemudian punya pengalaman.
Untuk kondisi saat ini Jokowi yang terbaik.
Itu sudah tegas tuh bang ya?
Antara kata dan perbuatan.
Pak JK sudah menyampaikan ini menurut catatan saya.
Di publik itu di Makassar.
Di Jakarta satu kali.
Kemudian 2 hari, 3 hari lalu di Surabaya.
Itu menyampaikan dengan kalimat pesan.
Dia tidak menambah dan tidak mengurangi.
Bahkan mempertegas posisinya.
Pak Jokowi sadar itu?
Apa mengerti itu, Pak?
Bahwa memang tulus sekali Pak JK dalam.
Dan nasihat-nasihat ini tidak mengganggu atau Semacam meralat apa. Saya rasa tidak. yang menarik ini
Lawan Pak Jokowi itu menggoyang-goyang.
Bagaimana supaya JK ini seolah-olah dianggap main dua kaki.
Atau apa misalnya.
Dengan posisi atau persepsi seperti itu.
Itu akan menguntungkan lawan Pak Jokowi sebenarnya.
Prof Ikam, wajar nggak publik berpersepsi dengan kita lihat fakta demi fakta, pernyataan demi pernyataan,
Langkah politik seperti ini.
Wajar nggak publik mengatakan atau berpersepsi tadi?
Pak JK main dua kaki seperti dikatakan Bang Hussein.
Ya, soal wajar atau tidak itu tergantung posisinya kan.
Posisi yang mengomentari tadi itu loh.
Misalnya kalau Mas Hussein ini kan bisa memberikan justifikasi bahwa persepsi publik itu kan keliru.
Karena Pak Jokowi, eh Pak JK itu loyal, selalu berdiskusi, selalu berkomunikasi.
Tetapi publik di luar sana itu juga bisa membuat konstruksi sendiri.
Misalnya kalau dihubungkan dari statement tahun 2004.
Kemudian urusan urusan seperti masalah lahan, masalah LRT, masalah pembangunan.
Jadi ada juga fakta fakta yang kemudian bisa digambarkan oleh publik.
Makanya jangan disalahkan juga dalam tanda petik.
Kalau kemudian Pak Said Didu dan kawan kawan di apa namanya 02.
Kemudian menciptakan rekonstruksi baru.
Yang namanya tadi itu yang Anda beritakan di Detik tadi.
Nah, sekarang mana yang lebih valid?
Ya dua-duanya punya validitas.
Karena bagi internal Pak JK itu dianalisa sebagai intensi.
Tapi dari luar ini juga bisa dimainkan.
Yang terakhir dari aroma politik dan analisa Anda.
Seberapa merusak, seberapa mengganggu?
Bukan merusak bahasa.
Seberapa mengganggu kandidasi Pak Jokowi?
Yang jelas ini mempunyai pengaruh psikologis setidaknya.
Sehingga konsentrasi untuk berkampanye secara mulus ini harus menghadapi yang begini-begini ini.
Padahal intentionnya kalau menurut beliau ini kan bukan begitu.
Tapi tidak bisa, Mas, itu kemudian diklaim bahwa semua persepsi itu keliru begitu.
Jadi apa yang harus dilakukan?
Menurut saya Pak JK nggak usah bicara aneh-aneh lagi.
Itu cara membantu Pak Jokowi.
Justru dengan tidak bicara aneh aneh lagi.
Maka persepsi persepsi itu menjadi hilang.
Kalau cuma membela diri, membela diri terus menerus.
Malah semakin Anda membela diri dicari lagi lubang-lubangnya.
Jadi menurut saya tirulah misalnya si wakil presidennya Trump, Pence.
Itu kan mungkin kalau di dalam hatinya udah enek banget gitu.
Mendengar tiap hari presidennya membuat gaf.
Dia ingin sekali menunjukkan ada yang salah dikritik.
Tapi dia harus begitu karena pada prinsipnya semua wakil presiden di dunia ini asal sistemnya presidensial.
Itu ban serep.
Tidak bisa lebih dari itu.
Hanya pada situasi situasi tertentu memang wakil presiden itu akan memegang posisi dari presiden.
Tetapi dalam prinsipnya beliau itu adalah begitu.
Secara psikologis ini bisa sangat berpengaruh kepada kandidasi ini.
Kalau kata sangat itu relatif.
Berpengaruh lah ya.
Berpengaruh setidak-tidaknya, apalagi di medsos.
Makanya kita hadirkan Bang Hussein untuk menjawab tadi keresahan-keresahan.
Udah dimasak.
Orang-orang seperti saya yang mencoba meluruskan ya.
Dengan persepsi persepsi yang mungkin lebih optimis begitu.
Itu tetap akan harus bertahan bekerja keras.
Sekali lagi, jawab iya percaya atau tidak ya.
Jawabannya cuma itu aja, nggak usah panjang-panjang.
Anda percaya bahwa itu hanya nasihat atau kritik?
Kritik. Saya tadi udah katakan.
Bang Uceng terima kasih.
30 detik dari Anda untuk menutup dialog ini.
Tidak semua yang disampaikan Pak Hikam itu benar.
Ada tentu yang benar beliau.
Seorang guru besar politik.
Tetapi kembali lagi bahwa etika Pak JK itu sudah sangat ditunjukkan.
Dengan misalnya posisinya membackup Pak Jokowi.
Nggak ada kata-kata lain yang dia dukung selain ke Pak Jokowi.
Dan itu suatu etika yang tertinggi menurut saya bagi Pak JK dalam kapasitas sebagai seorang wakil presiden.
Dia tidak meninggalkan seorang Pak Jokowi.
Dia ada di situ.
Dan itu Pak Jokowi harus tahu dan publik pendukung Pak Jokowi juga harus tahu mengenai hal itu.
pak jokowi tahu persis
Pak Jokowi Pak tahu persis.
Tapi banyak pendukung yang belum tahu itu.
Makanya Bang Hussein harus menjelaskan ini berkali-kali supaya.
Resolusinya harus di Pak JK.
Solusi harus percaya kepada.
Iya, berhenti dengan yang begitu-begitu itu.
Itu solusi dari Prof Ikam, mungkin bisa dibantu.
Solusi bagi Pak Ika.
Oke, terima kasih Bang Hussein.
Biar nanti kita lihat bagaimana 2 bulan ini apakah akan ada riak-riak gejolak lagi dari Pak JK atau tidak.
Tapi nanti kalaupun ada riak-riak, Bang Hussein siap untuk mencuci piring.
Terima kasih Bang Hussein atas perbincangannya.
Prof Ikam, terima kasih perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di layar.
Pemilu Terpercaya.